Dalam sidang yang digelar Selasa pagi di Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta Pusat,
MK menolak gugatan uji materi pasal 2 ayat 1.
UU Perkawinan yang mengatur bahwa pernikahan harus dilakukan oleh dua orang dengan agama yang sama.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 dan seterusnya.
Amar putusan mengadili menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Dalam pertimbangannya, MK melihat pokok permohonan soal nikah beda agama tidak beralasan menurut hukum.
MK juga menilai tidak ada urgensi bagi mereka untuk bergeser dari pendirian mereka sesuai putusan-putusan sebelumnya.
Menimbang bahwa setelah mahkamah membaca dan mendengarkan secara saksama keterangan para pihak.
Ahli dan saksi, serta mencermati fakta persidangan.
Mahkamah tidak menemukan adanya perubahan keadaan dan kondisi.
Ataupun perkembangan baru terkait dengan persoalan.
Konsentrasi keabsahan dan pencatatan perkawinan.
Sehingga tidak terdapat urgensi bagi mahkamah untuk bergeser dari pendirian mahkamah pada putusan-putusan sebelumnya.
Meski begitu, 2 dari 9 hakim MK mengajukan concurring opinion atau perbedaan pendapat.
Salah satunya adalah Hakim Daniel Yusmic Foekh yang menilai pernikahan beda agama merupakan isu yang harus diselesaikan oleh pemerintah Indonesia.
Namun oleh karena persoalan perkawinan beda agama adalah persoalan yang
Sensitif di mana melibatkan berbagai pihak dan kepentingan.
Maka sudah seharusnya DPR dan Presiden atau pemerintah menata ulang pengaturan pasal-pasal a quo yang lebih humanis.
Mengakomodir berbagai kepentingan dan lebih bisa memberikan perlindungan kepada semua warga negara.
Sehingga norma pasal 2 ayat 1 dan ayat 2 serta pasal 8 huruf F Undang-Undang Perkawinan.
Sebaiknya menjadi open legal policy.
Atau kebijakan hukum terbuka. Dan
Sebelumnya, gugatan pernikahan beda agama juga pernah dibahas di MK pada 2014.
Hasilnya MK menolak gugatan tersebut.
Di tahun 2022, gugatan kembali diajukan Ramos PTG, seorang pemeluk agama Katolik yang tidak bisa menikahi perempuan beragama Islam.
Dia udah bilang gara-gara kelamaan diputus dia udah gak batal nikah, ceweknya udah nikah sama yang lain.
Ya orang satu tahun kan perkara ini ceweknya udah keburu nikah sama yang lain karena nggak ada kepastian. Ya. Makanya.
Kecewa lah, kecewa berat dengan hasilnya.
Tapi kalau dibandingin putusan 2014, ini MK seperti mengambil jalan tengah gitu ya.
Kalau di 2014 kan total menolak, 8 menolak, satu mengabulkan gitu ya.
Total, mutlak nggak ada kompromi gitu.
Ya udah, tolak, tolak, nggak boleh gitu.
Tapi kalau di putusan ini 7-2, 7 menolak, 2 concurring, itu kelihatan dari pertimbangannya itu mereka.
Mereka bilang iya ada masalah, tapi selesaikannya bukan di kita.
Silakan Anda wajiblah pemerintah dan DPR buat mengkaji ulang gitu. Ziko menilai, meski MK masih menolak gugatan nikah beda agama, adanya concurring opinion dari dua hakim menunjukkan bahwa MK telah menyadari adanya permasalahan dalam undang-undang pernikahan.